Kasus kematian satu keluarga di perumahan Citra Garden Kalideres, Jakarta Barat.
Masih terus diselidiki jajaran Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Hingga saat ini penyidik sudah melakukan pemeriksaan terhadap 28 saksi.
Baik saksi induktif dan deduktif.
Dari hasil pemeriksaan sementara, korban atas nama Budianto.
Diketahui memiliki kecenderungan yang dominan.
Dan diduga memiliki sikap positif terhadap ritual tertentu.
Selain itu, penyidik juga masih mendalami temuan diduga mantra yang tertulis di kain.
Kemenyan, serta sejumlah buku lintas agama.
Rencananya penyidik akan meminta keterangan psikologi forensik dan ahli agama terkait hal ini.
Kami akan berkoordinasi dengan saksi ahli dari sosiologi agama.
Kira-kira apakah perilaku-perilaku ini yang indikasinya mereka sangat tertutup.
Pekan depan rencananya Direktorat Reserse Kriminal Umum akan melakukan press.
Rilis terkait kasus kematian satu keluarga di Kalideres, Jakarta Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.